Anda masih di News Hour, hingga saat ini tiga kapal asal Tiongkok masih mengupayakan pengangkatan bangkai kapal selam Nanggala 402 yang berhasil dideteksi.
Operasi pengangkatan bagian kapal yang telah berhasil dideteksi akan dilakukan hingga akhir Mei ini.
Dalam keterangan pers yang digelar Selasa pagi di Pangkalan TNI AL Denpasar, Bali, Panglima Komando Armada Timur,
Laksamana Muda Iwan Isnurwanto bersama Atase Pertahanan Republik Indonesia, Republik Rakyat Tiongkok, Senior Kolonel Chen Yongjing.
Memaparkan kondisi terakhir upaya pengangkatan kapal selam Nanggala 402 yang nyatakan tenggelam pada 25 April lalu.
Sejumlah puing di bagian haluan, buritan dan bagian anjungan berhasil dideteksi dan di antaranya telah diangkat ke permukaan dengan bantuan drone bawah laut.
Badan kapal itu lebarnya atau diameter adalah 6 meter. Badan kapal selam ya, diameternya adalah 8 meter.
Sehingga kalau masuk sini, mungkinkah krater ini di dalamnya adalah badan tekan?
Kami pun tidak mengetahui sampai sekarang.
Kalau misalnya kami mengetahui, maka kami dalam hal ini dari sahabat dari negara Tiongkok akan menyampaikan bahwa oh badan tekannya di situ.